Kenaikan harga telur ayam di pasar tradisional di Tasikmalaya, Jawa Barat membuat daya beli masyarakat menurun.
Akibatnya para pembeli pun mulai beralih membeli telur pecah yang harganya jauh lebih murah.
Sementara di Sukabumi, para pedagang daging ayam mengurangi stok dagangannya mereka akibat sepinya pembeli.
Harga bawang merah di Pasar Cikurubuk, Tasikmalaya, Jawa Barat naik dari Rp16.000 menjadi Rp32.000 per kilogram.
Sementara di Pasar Singaparna, Tasikmalaya, harga telur ayam juga terpantau naik.
Sebelumnya harga telur ayam yang berkisar Rp17.000 naik mencapai Rp21 hingga Rp22.000 per kilogram.
Kenaikan harga telur ini membuat para pembeli mulai beralih membeli telur ayam pecah.
Pedagang menjual telur ayam pecah di kisaran harga Rp11.000 per kilogram.
21. 21 asalnya berapa? 18, 17 sampai 18 ribu. Naik berarti ya? Naik. Telur yang udah pecah juga ada yang beli ya?
Kadang-kadang sih ada yang memanfaatin buat bisa dibuat bolu atau telur pindang gitu.
Turun sekitar 30 persenan lah.
Di Pasar Pelita Sukabumi, Jawa Barat, kenaikan harga daging ayam membuat los penjual daging ayam sepi pembeli.
harga daging ayam naik dari rp tiga puluh per kilogram menjadi rp tiga puluh lima per kilogram
kenaikan harga daging ayam
kenaikan harga daging ayam
Per kilogram.
kenaikan harga daging ayam
Dalam jumlah banyak lantaran takut tidak terjual dan membusuk.
Harganya dari bulan kemarin ya, nggak turun-turun tuh harga ayam.
Malam terus aja naik.
Sedangkan pembeli nggak.
Nggak ada pembeli sama sekali.
Kasih ayam mahal terus-terusan.
Sekarang kan mau menjelang Ramadan.
Biasanya kalau 2 hari bulan Ramadan ya udah rame gitu, udah biasa kayaknya kan.
Dari hari Senin sampai sekarang sepi banget ini pasar.
Sementara di Bekasi,
Di Jawa Barat, sebuah perusahaan jasa boga bekerja sama dengan Bulog pada Kamis siang.
Menggelar pasar murah daging sapi di Jalan Raya Kranggan Jati Sampurna, Bekasi.
Untuk daging sapi beku grade 2 dijual seharga Rp65.000 per kilogram.
Dan grade 1 seharga Rp70.000 per kilogram.
Sementara daging sapi segar dijual dengan harga Rp90.000 per kilogram.
Warga mengaku terbantu dengan adanya pasar murah ini.
Saat ini harga daging sapi di pasaran mencapai Rp120 hingga Rp130.000 per kilogram.
Tim Liputan, Transmedia.